Musibah tsunami yang terjadi di Banten dan Lampung mengundang keprihatinan Wali Kota Surabaya, Tri Rismaharini.
Bersama PNS dan masyarakat, Risma menggelar doa bersama.
Doa tidak hanya ditujukan pada korban tsunami, tetapi juga untuk kota Surabaya agar diberikan keselamatan.
Bencana tsunami di Banten dan Lampung 3 hari lalu mengundang keprihatinan berbagai kalangan.
Di Surabaya, Wali Kota Tri Rismaharini menggelar doa bersama dengan seluruh pegawai negeri sipil Pemkot Surabaya.
Serta perwakilan Forum Pimpinan Daerah di halaman Balai Kota Surabaya.
Doa bersama dan istighosah ini dipanjatkan agar tidak ada lagi musibah bencana alam yang terjadi di negeri ini, khususnya di kota Surabaya.
Doa bersama juga sekaligus sebagai doa keselamatan karena beberapa hari lalu Surabaya digegerkan dengan peristiwa tanah ambles di Jalan Raya Gubeng.
Untungnya dalam peristiwa itu tidak ada korban.
Surabaya terhindar dari musibah.
Mudah-mudahan juga seluruh Indonesia nggak ada korban lagi karena musibah-musibah yang terus berurutan ini. Saya.
Ini akhir tahun supaya nanti tahun depan lebih maksimal lagi kerjanya.
Selain prihatin atas bencana alam yang terjadi di Indonesia, Risma juga berharap perayaan malam tahun baru nanti tidak ada aksi konvoi.
Warga diminta lebih banyak berdoa agar Indonesia tentram dan damai.
Wahyu Pratama, Surabaya.